Sekarang, sebelum Pak Irfan sama Bella datang lagi.
Dan membuat semuanya lebih kacau lagi nih.
Kalian nunggu di sini ya.
Mama udah nyariin dari tadi loh.
Mau sholat subuh bareng sama kamu.
Kamu kenapa gak bangunin mama sih?
Kan tadi mama masih tidur.
Aku mau ketemu papa.
Tapi mama masih bobo.
Pasti mama capek.
percostum aja daar
Baikan ya, Pa. Aku gak mau marah sama papa lama-lama.
Papa juga sama.
Papa sedih sekali.
Waktu kamu marah sama papa.
Aku udah gak ngambek lagi sama papa.
Papa.
Makasih ya, Papa udah dimaafin ya.
Udah waktunya sholat subuh, kita sholat subuh bareng ya.
Mama di kamar.
Kasian dibangunin, Pa.
Kasian dibangunin ya udah.
Kita wudhu dulu, oke?
Aduh, anak mama ini udah cantik.
Bikin mama panik ya? Ngapain lari?
Kan panik, Mas. Papa jangan marah-marah ke mama. Aku nggak suka.
Nggak marah kok, cuma ngasih tahu.
Yuk, sekarang dilipat sajadahnya yuk.
Saya mau ikut nggak?
Jadi bisa Bapak jelaskan secara singkat?
Kondisi Jessica putri Bapak?
Jadi anak saya Jessica itu.
Dulu pernah diperkosa.
Tahun yang lalu.
Keadaannya dia sangat hancur.
Pada waktu itu.
Setiap hari dia cuma bisa jerit-jerit aja di rumah.
Saking traumanya dia sama kejadian itu.
Dia sampai-sampai harus menyangkal.
Dia harus menyangkal semua kejadian itu.
Pokoknya yang ada di pikirannya dia.
Cuma hal-hal yang bisa membuat dia senang.
Yaitu rencana pernikahannya dengan Adi.
Sebenarnya dia udah lama gak ketemu Adi.
Tapi masih aja dia terus nanyain Adi kapan datang.
Saya udah kehabisan.
Kalau.

Tolong dok, bantu pulihkan mental anak saya.
Saya mau.
Jessica balik ke dunia nyata.
Tidak di alam halusinasinya dia.
Saya ingin Jessica lebih berani menerima kenyataan yang sudah menimpa dirinya.

Saya ingin dia melanjutkan kehidupannya.
saya ingin dia melanjutkan kehidupannya
Saya akan coba.
Bapak ajak Jessica bertemu saya.
Biar saya juga bisa berbincang.
Dengan Jessica, ya.
Saya coba omongin ke anaknya, dok.
Pertemuan kita selanjutnya.
Baik kalau begitu.
Saya pamit ya, Dok, ya.
Kita ke Jakarta Hospital ya.
Ya Allah, udah pagi.
Semalam kan saya minta Catherine.
Tapi saya malah ketiduran lagi.
Maaf.
Kamu udah bangun?
kamu udah bangun
Semalam Catherine datang ke sini.
Iya, Mbak Catherine datang semalam.
Tapi dia pergi.
Karena kan kamu lagi tidur.
Cuma dia nitip buah-buahan buat kamu.
Kenapa gak bangunin aku sih, Ma?
Kan kasihan Catherine.
Udah capek-capek datang ke sini.
Semalam itu kan kepala kamu sakit.
Mama khawatir kalau kamu itu kurang istirahat.
Nanti kalau kita sudah sampai apartemen.
Kamu telepon Mbak Catherine. Ya.
Sekarang kita siap-siap pulang.
Bukannya dokter bilang.
Aku baru boleh pulangnya itu lusa ya, Ma?
Kita pulang sekarang.
Sebelum Pak Irfan sama Bella datang lagi.
Dan membuat semuanya lebih kacau lagi nih.
Ayo siap-siap.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
等等。
aku mau pulang
Sampai jumpa.